Adanya sejumlah titik rawan kriminalitas di jalur Pantura Surabaya Banyuwangi, Polres Situbondo.
Dan Polda Jatim menyebar belasan sniper atau penembak jitu di kawasan hutan Baluran Situbondo.
Mereka disiagakan di sejumlah titik rawan aktivitas bajing loncat dan begal.
Polisi juga membangun 8 posko siaga dan belasan ambulans untuk mengantisipasi kecelakaan lalu lintas. Mendekati Lebaran, peningkatan keamanan jalur mudik di jalur Pantura Surabaya.
mereka juga menyebar belasan sniper atau penembak jitu di kawasan hutan baluran situ bondo
Yang terlatih khusus selama satu bulan untuk mengamankan jalur mudik. Mereka bersiaga di sejumlah hutan jati yang dinilai rawan tindak kriminalitas, begal, dan bajing loncat.
Hutan Baluran, terutama di malam hari, dikenal rawan kriminalitas karena minim penerangan jalan.
Para penembak jitu ini disiagakan selama 24 jam untuk menjaga kenyamanan para pemudik.
Ini untuk spesifikasi kerawanan sini, yang pertama adalah kerawanan laka lantas, kemudian rawan macet.
Dan juga mungkin rawan tindak pidana kriminal lainnya seperti bajing loncat, begal motor, kemudian jambret dan sebagainya.
Kita antisipasi, kita di sini kita bentuk tim terpadu.
Tim terpadu yang di mana tim di sini tim yang solid dan juga kita siapkan juga di sini tim sniper di sini. Untuk.
Selain itu, Polres Situbondo juga membangun 8 posko siaga keamanan terpadu bersama TNI dan pemerintah daerah.
Untuk mengantisipasi kecelakaan lalu lintas.